Baik, untuk membahas hal ini bergabung bersama kami melalui sambungan Skype ada Odang Muhtar, Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia dan anggota Kompartemen Jaminan Kesehatan.
Pak Odang, selamat sore.
Ya, selamat sore.
Salam, salam, salam dulu, salam dinamis sehat.
Siap, terima kasih. Pak Odang, ini menjelang Lebaran rasanya kayaknya nggak elok gitu Pak kalau kita melihat pekerja-pekerja yang ada di garda terdepan justru tidak menerima haknya.
Khususnya adalah tunjangan hari raya.
Nah, kalau kita melihat mandeknya dari pembayaran atau pembiayaan COVID-19 dari pemerintah, Pak Odang, mungkin nggak sih ini THR tidak bisa diberikan atau mungkin telat?
Pemirsa yang terhormat CNN, kita pilahkan dulu, dudukan secara benar kita pilahkan.
Dari 2.600 rumah sakit seluruh Indonesia lebih, itu 1.600-an itu adalah rumah sakit pemerintah dan Pemda. Artinya apa? Mereka itu
Umumnya juga merupakan ASN daripada pegawai pemerintah maupun Pemda. Nah, kalau yang statusnya, kemudian ada rumah sakit swasta kurang lebih 600-an.
Nah, kalau yang statusnya itu pegawai PNS, tentu saja dia untuk THR-nya insya Allah aman.
Kalau kita lihat besok itu sudah ada berita, besok sudah mulai dibagikan.
Nah, tapi memang betul dari sudut manajemen cash flow-nya rumah sakit, kunjungan berobat seperti Anda kutip tadi juga memang ke rumah sakit ya, itu menurun.
Menurun. Oleh karena itu, kita lingkungan Persi sudah mulai membahas telemedicine dan lain sebagainya.
Itu ingin melihat masa depan.
Tapi kondisi sekarang saat COVID ya memang kita.
Was-was juga. Saya akan luruskan soal pembayaran COVID.
Jadi sumber rumah sakit itu kan sekarang tuh ada tiga.
Kemudian sumber yang kedua, ini belakangan ini, itu adalah dari pembayaran masa COVID.
COVID-19. Di mana ini risikonya seperti Anda selalu katakan, kita sudah dengar semuanya.
Garda terdepan kita.
Nampaknya ada gangguan telekomunikasi antara Pak Odang dengan saya di studio CNN Indonesia.
Boleh didekatkan Pak mic-nya?
Sudah bisa mendengar suara saya, Pak Odang?
Pak Odang, selanjutnya upaya apa yang kemudian dilakukan, harus dilakukan oleh instansi terkait?
Agar rumah sakit ini baik swasta ataupun negeri bisa memenuhi kewajiban seluruh tenaga medis dan karyawannya.
Ya, kita berharap tentu saja pembayaran dari
Kan tadi saya sebutkan ada tiga sumber.
Yang dari BPJS, yaitu pasien JKN, kita harapkan makin lancar.
Ya, apalagi ini kan baru heboh-heboh iurannya BPJS, iuran BPJS dinaikkan.
Nah, harapan kita cash flow-nya BPJS menjadi lancar.
Akan tetapi memang kunjungan ke rumah sakit akibat orang takut berobat ke rumah sakit itu memang turun.
Dan itu dampaknya kepada
Juga. Nah, kemudian sumber yang kedua itu melayani COVID.
Ini menurut hemat kami dari 1.000 rumah sakit COVID yang melayani,
Itu sudah ada melakukan tagihan sampai 100 rumah sakit.
Dan umumnya begitu dokumen lengkap disampaikan oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Dibayar 40 sampai 50%.
Nah, itu tentu saja.
Harapan kita menjadi lebih baik kondisi keuangan rumah sakit.
Pak Odang, tapi sejauh ini mungkin Pak Odang mengetahui koordinasinya dengan pemerintah.
Untuk pembayaran pembiayaan COVID-19 ini seperti apa?
Akan ada deadline kah tanda kutip?
Kalau Perpresnya, kita itu kalau aturan sih jelas bahwa 7 hari sejak dokumen diserahkan oleh rumah sakit klaim COVID.
Divalidasi paling lambat 7 hari oleh BPJS, kemudian dibayarkan ke rumah sakit.
Tetapi tadi saya ulangi, menurut Perpresnya peraturan presiden bahwa KMNK-nya.
Sejak dokumen diserahkan untuk COVID, maka itu kita sudah rumah sakit berhak mendapatkan pembayaran 50% dari tagihan.
Sampai saat ini ada yang memberikan laporan, Pak, sudah memberikan dokumen.
Tapi belum mendapatkan pembiayaan bahkan 30% atau 50%-nya.
Ya, waktu kita mulai melayani COVID bulan-bulan Februari, Maret itu kan peraturannya belum terbit.
Sehingga itu masing-masing pihak, apakah rumah sakit maupun pemerintah dan BPJS.
Itu yang melakukan validasi tentu saja harus saling koordinasi.
Makin belakangan ini kita berharap tentu makin baik. Gitu. Oke.
Pak Odang, kemudian dengan rumah sakit, misalnya rumah sakit swasta atau rumah sakit non-COVID.
Yang mungkin ada ODP atau PDP datang ke rumah sakit tersebut. Itu kan operasionalnya juga tetap berjalan.
Harus membeli hazmat, harus membeli APD dan segala macamnya.
Ini sokongan operasionalnya datang dari mana kemudian, Pak?
Apakah memang sumbangan dari masyarakat ini cukup bisa membantu kehidupan ataupun
Operasional dari sebuah rumah sakit.
Tentu saja gotong royong dari publik itu ada yang mengalir.
Apakah dari ikatan konsultan kesehatan, ya banyaklah dari grupnya perusahaan-perusahaan konglomerasi itu juga banyak.
Dan itu tentu sangat membantu untuk terutama APD dan sebagainya.
Akan tetapi tetap saja kita membutuhkan yang namanya gotong royong bersama, kerjasama.
Agar sebetulnya kata kunci kalau bagi saya dari BPJS Review melihatnya bukan sebagai kacamata juga tenaga kesehatan.
Yang harus kita bendung itu jangan sampai tertular.
Karena kalau kelipatan tertularnya kan sudah kita tahu bersama, itu akan kelipatan sekian.
Itu bisa-bisa sangat mungkin rumah sakit kita kewalahan jumlah dokter kita dan lain sebagainya.
Seperti terjadi di negara lain.
Nah, ini yang harus kita hindari. Jadi jaga jarak, traveling dan lain sebagainya.
Walaupun tentu itu tidak mudah bagi pemerintah dan kita masyarakat.
Pada waktu tidak bisa keluar, tidak cari nafkah, tentu pendapatan menjadi nol, turun.
Nah, ini merembet ke mana-mana.
Di sinilah kesatuan kita bersama yang harus kita bangun.
Pak Odang, merujuk mengenai dana penanganan pasien COVID-19 yang belum cair masih mandek.
Tadi juga disebutkan ada lebih dari 100 rumah sakit bahkan sudah mengajukan klaim secara online.
Diprediksi angkanya melebihi 100 miliar rupiah.
Ini kalau Pak Odang melihat dari banyaknya rumah sakit di Indonesia, ada yang potensialkah untuk gulung tikar?
Kalau saya ada dua sisi kita melihatnya.
Kita tidak bisa serta-merta seakan-akan seperti berita tadi, COVID itu dananya tidak turun.
Pemerintah menyediakan melalui Kemenkes.
Cuma proses validasinya oleh BPJS tentu menurut teorinya, regulasinya dalam 7 hari sudah harus diterbitkan pembayaran.
Nah, ini sedang berproses, kita lihat.
Kalau tadi Anda mengutip dari mana saya nggak tahu bahwa ada yang sudah mengajukan tidak dibayar.
Tidak dibayarnya dugaan saya sudah pasti karena beberapa kelengkapan dokumen yang
Dan itu harus kita penuhi secara baik.
Karena jangan lupa, ini kan seperti hanya dana BPJS, apalagi dana COVID, itu adalah dana langsung APBN.
Kita juga tidak ingin tergesa-gesa rumah sakit mendapatkan pembayaran.
Tetapi di hujung tahun nanti ada pemeriksaan dari BPKP, BPK, dan sebagainya.
Kita ada kekeliruan administratif.
Yang itu dampaknya bagi rumah sakit.
Bagi kita sangat tidak menyenangkan.
Coba kita lihat, rumah sakit ini kan dengan para dokternya, para medisnya, office boy-nya.
Melayani pasien di garda terdepan.
Jangan sudahlah menghadapi risiko tertular dan berisiko nyawa meninggal.
Seperti yang sudah terjadi.
Itu kita juga masih dihimpit tanda kutip oleh kekeliruan-kekeliruan administratif di belakang hari.
Kita tidak mau, kami sebagai perhimpunan kami ingin tetap menjaga.
kita ingin tetap menjaga
Semua rumah sakit terlindungi dari tuntutan-tuntutan yang tidak perlu.
Pak Odang, terima kasih.
Tadi juga kita Pak Unang menyebutkan regulasinya baru.
Ini prosesnya juga masih berjalan.
Kita harus lihat nanti seperti apa realitanya di lapangan.
Semoga cepat dan semoga garda terdepan ini.
Para tim medis dan juga karyawan rumah sakit bisa selalu menangani para pasien.
khususnya pasien covid sembilan belas
Pak Udang Muhtar dari anggota Persit, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Tambahkan sedikit.
Boleh silakan Pak.
Kita terbiasa sebagai bangsa yang tangguh menghadapi bermacam-macam tantangan.
Kita ini menghadapi COVID juga kita harus bersatu.
Bisa stop penularan untuk menyelamatkan para medis kita.
Jangan tertular karena membludaknya pasien COVID.
Terima kasih CNN.
Oke, kita harus saling jaga ya Pak.
Pak Odang Muhtar, terima kasih banyak anggota Komitemen Jaminan Kesehatan dari Persi.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.